Ribuan masyarakat dan simpatisan Ganjar Pranowo berbondong-bondong menghadiri apel akbar pemenangan Ganjar Pranowo.
Apel Akbar Sahabat Ganjar menjadi ajang untuk memperlihatkan dukungan dari masyarakat Sumatera Selatan terhadap Ganjar Pranowo untuk pemilihan Presiden 2024 mendatang.
Apel Akbar Pemenangan Ganjar Pranowo 2024 diadakan di lapangan Transmart PCC Radial, Kota Palembang, Sumatera Selatan pada Minggu 22 Mei lalu.
Apel akbar digagas langsung oleh DPW Sumatera Selatan dan juga para simpatisan pendukung Ganjar Pranowo se-Sumatera Selatan.
Apel Akbar diawali dengan long march oleh 1.000 peserta yang hadir sambil menyanyikan lagu Indonesia Raya dan March Sahabat Ganjar.
Long March mengambil rute dari Jalan Ilir Haji Muhammad Syafiei Z Radial menuju lapangan Transmart PCC Radial.
Kegiatan dilanjutkan dengan upacara yang diikuti seluruh peserta Long March.
Kegiatan dibuka oleh Ketua Umum Sahabat Ganjar, Kiai Haji Nahib Sodik atau akrab disapa Gus Nahib, yang juga bertindak sebagai inspektur upacara.
Melihat kalau bukti hari ini aja ya.
Ribuan warga Sumsel, katakanlah Kota Bumi Sriwijaya ini hadir untuk bagaimana mengsosialisasikan terhadap masyarakat yang belum tahu bahwa apa yang dilakukan oleh sahabat Ganjar untuk menghantarkan Pak Ganjar di tahun 2024 ini.
Masya Allah, ribuan yang hadir.
Jadi ini merupakan kebanggaan kami sebagai ketua umum.
Dari khususnya terima kasih kepada masyarakat.
Kota Bumi Sriwijaya ini bersama kami untuk mendukung Pak Ganjar menjadi presiden tahun 2024 ini.
Ketua DPW Sumatera Selatan, Wahid Sugiarto, juga turut hadir pada kegiatan apel ini.
Ini bentuk kesiapan kita untuk mengantarkan Bapak Ganjar Pranowo untuk menjadi Presiden.
Ini disertai dengan kegiatan color run karena kita melihat juga.
Kita ke depannya harus berlari, ya harus sehat, harus bugar untuk memajukan Indonesia.
Apel Akbar Sahabat Ganjar menjadi ajang silaturahmi usai Idul Fitri 1443 Hijriah.
Apel akbar juga untuk memperlihatkan dukungan dari masyarakat Sumatera Selatan terhadap Ganjar Pranowo untuk pemilihan presiden 2024 mendatang.
Setelah apel akbar, sahabat Ganjar melakukan kegiatan.
Lari sehat bersama relawan Sahabat Ganjar.
Acara diiringi oleh live musik, games, serta door prize menarik lainnya.